Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral mengaku telah memiliki rencana.
Untuk menghapuskan bensin jenis RON 88 atau premium.
Namun penghapusan premium baru bisa dilakukan paling cepat tahun 2020.
Menyatakan premium tidak bisa segera dihapus.
Karena sebagian besar kilang minyak di Indonesia.
Didesain untuk memproduksi bahan bakar minyak jenis premium.
Butuh waktu untuk memodifikasi kilang-kilang yang ada.
Sehingga dapat memproduksi bensin dengan kadar oktan di atas 88.
Penghapusan premium adalah salah satu dari 12 rekomendasi.
Tim Reformasi Tata Kelola Migas kepada pemerintah Mei 2015 lalu.
Sebelumnya, Pertamina menargetkan premium bisa dihapus dari pasaran mulai tahun 2019.
Pertamina telah berupaya mendorong masyarakat berpindah ke bensin RON 90 atau Pertalite.
Yang harganya tak jauh beda dengan premium dengan kualitas lebih baik.